Masuk kamar mama saya nggak?
Kiki beneran gak tahu, Mas.
Tadi Kiki juga nggak lihat kok ada siapa yang masuk, tapi nggak mungkin.
Ada yang masuk ke kamar Bu Rosa juga kan gak ada yang berani, Mas.
Ada yang naruh dead fishes, ikan-ikan mati di lemari baju Mama Al. Ada yang masuk.
Jadi Kiki harus belajar. Biar besok jawabnya pinter gitu, gercep. Ini udah.
Mas, ini Kiki jalan.
Siapa yang taruh ikan busuk di kamar mama saya?
Kiki nggak tahu, Mas. Ini baunya nggak enak banget. Itu ikan dari mana, Mas Al? Harusnya saya yang tanya ke kamu. Kenapa ikan ini ada di sini? Kiki nggak tahu.
Masuk kamarnya Ibu Rosa sama sekali. Ada yang masuk kamar mama saya nggak? Kiki beneran nggak tahu, Mas. Tadi Kiki juga nggak.
Tapi nggak mungkin ada yang masuk ke kamar Bu Rosa juga kan, nggak ada yang berani, Mas.
Tapi tadi Kiki lihat Pak Jimmy katanya nganterin surat buat Mas Al.
Kamu tolong beresin, jangan sampai baunya tersisa.
Iya, Mas. Keluar. Ya udah kita.
Siapa sih ini yang buang-buang ikan busuk?
Dalam kamarnya Bu Rosa udah bau banget lagi kan ini jadi nyusahin Kiki.
Aduh, aduh, aduh. Ambil kawat dalam kelambu. Kok yang gigi lewat jadi bau?
Ini loh, Uya. Tuh, Kiki bawa ikan busuk dari kamarnya Bu Rosa.
Ya mana Kiki tahu. Ini sama Mas Al disuruh buang, bukan gerbangnya.
Dah.
Jangan lupa tutup gerbangnya lagi.
Telepon tuh angkat.
Waduh, Pak Bos.
Kamu, Boim, Jimmy, dan Putra ke ruang kerja saya sekarang.
Riza biar berjaga di depan.
Baik, Pak Bos.
Boim, Putra, Jimmy, kita disuruh ruangan kerja.
Pak Bos sekarang juga.
Mas Riza suruh jaga di sini.
Pak Bos.
Kenapa di lemari baju mama saya ada bangkai ikan busuk?
Saya akan minta pada kalian semua untuk jaga rumah saya dengan benar.
Ada bangkai ikan busuk.
Saya akan minta pada kalian semua untuk jaga rumah saya dengan benar.
Saya minta kalian jaga rumah saya dengan benar.
Sudah dijaga dengan benar?
Jawab punya mulut.
Kiki tadi bilang sama saya, kamu masuk ke dalam rumah ngapain?
Saya hanya antar surat, Pak. Dan itu suratnya yang saya taruh di meja Bapak.
Kamu lihat ada orang yang mencurigakan masuk rumah nggak?
Maaf, Pak Bos, selama Uya jaga di depan tidak ada orang yang mencurigakan.
Cuma tukang pos aja yang antar surat sama Pak Randy.
Iya Pak Bos, tadi Pak Randy datang ke rumah antar berkas buat taruh di ruangan Pak Bos.
Sekarang saya akan cek CCTV.
Kalau dari kalian ada yang ingin mengaku.